Mungkin sekarang Anda berpikir sejumlah warga ini sedang bermain pecut.
Anda salah, ini adalah para pemancing yang sedang beraksi di sebuah kolam pancing Desa Gebang, Sidoarjo, Jawa Timur.
Berbeda dengan cara memancing biasanya, untuk melemparkan umpan, para pemancing ini harus memainkan tali pancing bak sedang bermain pecut.
Agar umpan dapat menjangkau sasaran yang dituju.
Teknik memancing ini biasa disebut fly fishing dan kini sedang digemari oleh sejumlah warga Sidoarjo, Jawa Timur.
Keunikan lainnya adalah umpan yang dibuat sendiri dengan berbagai bentuk dan bahan yang tersedia di sekitar kita.
Mulai dari bulu hewan, spon, benang wol, hingga karet ban dalam kendaraan.
Para pemancing dengan teknik fly fishing mengaku mendapat kepuasan tersendiri.
Tak hanya saat berhasil memainkan tali pancing untuk menuju sasaran.
Namun juga ketika umpan yang dibuatnya berhasil menangkap ikan yang diburu.
Seninya dari mancing gitu.
Jadi kita kan bukan ngelempar lure, tapi kita ngelempar line.
Nah, itu yang buat seni. Jadi.
Di kalangan para pecinta olahraga memancing, fly fishing dipercaya sebagai teknik memancing tertua di dunia.
Yang berasal dari Skotlandia dan Inggris bagian utara hingga akhirnya berkembang ke berbagai belahan dunia.
Saya telah mencoba beberapa kali menggunakan teknik fly fishing ini.
Cuman masih gagal karena tidak hanya mengandalkan cara untuk melemparnya.
Namun juga kita harus memperhatikan arah angin dan terutama adalah jarak antar pemancing.
Agar kail tidak mengenai pemancing lainnya.
Riko Ardiansah, Sidoarjo, Jawa Timur.